Pantau perjalanan awal para pemudik di arus mudik jelang Hari Raya Lebaran.
Sudah ada bersiap jurnalis Kompas TV di Tol Cikampek Utama, Jawa Barat.
Triksi, selamat siang. Bagaimana arus lalu lintas di sana? Ini masih awal warga untuk mudik begitu.
Iya, betul sekali ya Rahman. Kalau sampai saat ini memang masih terbilang awal.
Karena kalau dari pantauan kami sejak hari Rabu siang,
Belum terlihat adanya kepadatan ataupun juga antrian yang akan masuk.
Maupun juga melewati gerbang tol Cikampek Utama.
Kalau sampai saat ini juga terpantau arus lalu lintas ini lengang, ramai lancar.
Meski sebenarnya kalau melihat dari data sudah ada peningkatan volume kendaraan.
Dari tanggal 2, 3 itu juga sudah mulai terlihat adanya kenaikan.
Dan memang diprediksi ini akan terus meningkat hingga nanti puncak arus.
Yang diprediksikan ataupun juga diproyeksikan ini tanggal 8 April 2020.
Nah, kalau misalnya dari data Dirgakkum sendiri, tanggal 3 Maret ini sudah ada kenaikan hingga 20.
Naik dari sebelumnya di tanggal 2 April 2024 begitu ya.
Lalu kemudian kalau untuk kendaraan sendiri, kalau kita melihat di jam 12 siang.
Atau menjelang pukul 12 siang di hari kemarin, ini juga sudah ada peningkatan.
Kalau misalnya kemarin itu ada totalnya ada di 43.
Dan untuk di siangnya masih di sekitaran di bawah 12.
Namun tadi ketika kami melihat pukul 12 siang di tempat ini juga sudah meningkat.
Dibandingkan dengan jam 12 siang pada hari kemarin.
Nah, kalau dilihat sekarang saat ini pantauan udara di gerbang tol Cikampek Utama.
Terlihat sekali memang mayoritas ataupun juga kendaraan yang mendominasi masuk.
Gerbang tol Cikampek Utama adalah kendaraan besar.
Seperti misalnya angkutan barang ataupun juga bis begitu ya.
Nah, kenapa angkutan barang ini terlihat mendominasi ataupun juga cukup banyak yang melintas?
Karena memang kalau kita melihat dari aturan yang akan diberlakukan.
Tanggal 5 April ini sudah tidak diperbolehkan lagi bagi kendaraan angkutan barang.
Karena memang diperuntukkan bagi pemudik yang akan melintas, mengingat.
Sudah menuju akhir pekan tanggal 6 dan 7 begitu.
Jadi ini kemudian menjadi waktu-waktu yang dimanfaatkan oleh distributor.
Maupun juga oleh pihak pihak lain yang memang membutuhkan angkutan besar.
Ataupun juga truk untuk memindahkan barang ya.
Karena nanti setelah tanggal 5 April atau pada saat tanggal 5 April.
Yang diperbolehkan melintas ini angkutan besarnya hanya yang membawa logistik.
Kemudian juga membawa bahan bakar.
Membawa bahan-bahan yang memang diperlukan.
Jadi untuk mengantar barang yang lainnya tidak diperbolehkan ya Rahman.
Jadi maka dari itu hari ini dari kemarin pun juga terlihat memang kendaraan besar.
Ini mendominasi untuk kemudian melewati jalan tol.
Baik di Cikampek Utama menuju Palimanan maupun juga gerbang tol lainnya.
Nah, kalau kita melihat juga adanya peningkatan yang terjadi dari tanggal 2, 3 sampai hari ini.
Memang ini juga dikarenakan menjelang satu hari.
Maksud kami dikarenakan adanya.
Diskon tarif tol yang diberlakukan dari Jasa Marga.
Untuk kemudian masyarakat bisa melakukan perjalanan.
Dengan harga yang lebih murah dibandingkan dengan perjalanan.
Pada saat biasanya ketika melewati gerbang tol.
Baik yang di Cikampek Utama maupun juga gerbang tol lainnya.
Kemudian kalau misalnya melihat kenapa hari ini juga belum banyak kendaraan pribadi maupun juga mobil sedan yang melintas.
Karena memang masih ada satu hari lagi waktu kerja.
Sehingga diprediksikan juga memang ada peningkatan mobil kendaraan pribadi.
Maupun juga mobil kecil atau sedan dan bis antar kota antar provinsi.
Baru akan melintas lebih banyak pada tanggal 5 April.
Jadi setidaknya itu yang terlihat saat ini di gerbang tol Cikampek Utama.
Ya Rahman, dan tentunya dari Jasa Marga sendiri juga mengantisipasi.
Adanya kenaikan-kenaikan ataupun juga volume kendaraan yang meningkat.
Ya baik, ada peningkatan sekitar 25% volume kendaraan di Tol Cikampek saat ini.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Trixie Valencia atas laporan langsung Anda dari Tol.